Untuk para perempuan yang dianggap nggak memenuhi standar kecantikan masyarakat.
Tapi percaya diri, apalagi sukses, you rock girl.
Well, lewat single terbarunya I'm Ugly, Ramengvrl.
Blak-blakan nih mengkritik obsesi tidak sehat demi mencapai standar kecantikan.
Yang bisa menyebabkan hilangnya identitas diri.
Jadi langsung aja kita bahas soal self love versi Ramengvrl.
Bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom ada Putri Estiani,
Aka Ramengvrl, rapper tanah air.